Halo, good morning. Nah, ini ibu-ibu biasanya habis masak nih ya, pagi-pagi, weekend-weekend buat
Keluarganya. Nah, tapi biasanya tuh ada problem yang kadang ibu-ibu bikin pusing gitu ya, dipusingin.
Sama ibu-ibu, yaitu adalah noda-noda habis masak. Salah satunya adalah noda di talenan. Nah, saya akan
Kasih tahu Anda bagaimana sih caranya untuk menghilangkan noda-noda di talenan di Morning.
Tips kali ini. Nah, ini adalah alat-alat yang kita butuhkan. Tentunya ada talenan yang ini saya habis
Masak kunyitnya susah hilang gitu ya, talenan. Terus ada juga baking soda, garam, dan jeruk nipis.
Caranya bagaimana untuk membersihkan talenan ini biar kembali seperti baru ya? Yang pertama adalah
Kita tuangkan si baking sodanya terlebih dahulu ke atas noda-noda yang membandel ini. Secukupnya aja kira-kira.
Ibu-ibu ya. Kalau ada yang menggumpal baking sodanya mungkin bisa ditekan-tekan. Nah, setelah sudah dituangkan baking sodanya, kita
Perlu garam. Kita kasih garamnya. Kita ratakan di atas baking soda yang tadi sudah kita tuang.
Secukupnya aja sampai merata juga. Nah, ini adalah kunci terakhirnya, yaitu jeruk.

Kita peraskan air jeruk nipis ini.
Ke atas, nah sampai dia berbuih seperti ini.
Kita membutuhkan beberapa ya.
Dia mengeluarkan buih.
Kita membutuhkan satu lagi.
Agar mudah digosok.
Di setiap sudutnya.
Kita peraskan jeruk nipis.
Nah, langsung aja.
Kita diemin sebentar.
Agar ngeresep ya.
Tapi jangan dimakan.
Bukan untuk dimakan.
Lalu kita bersihkan.
Kita gosok dengan
Kulit jeruk nipis yang tadi.
Sudah mulai keangkat nih.
Baking soda adalah kunci.
Semua noda-noda dapur ibu-ibu.
Oke, kita butuh satu lagi.
Terangkat semua noda-nodanya loh.
Nah, kalau dirasa sudah
Bersih ya, sudah mulai terangkat itu.
Lalu kita akan membuktikan.
Baking soda, garam, dan
Jeruk nipis ini bisa mengangkat
Kita akan membuktikannya.
Terangkat dengan sempurna ya.
Langsung bersih kembali.
Talenannya seperti baru.
Jadi nggak usah beli yang baru ya.
Dengan tiga bahan tadi.
Nah, yang tadi ketinggalan.
Bagaimana caranya membersihkan.
Talenan ataupun alat-alat dapur.
Ini adalah alatnya.
Dan juga bahan yang dibutuhkan.